Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Kasus COVID-19 di DKI Jakarta mulai melandai.
Hal ini disampaikan ketika ia meninjau acara donor darah.
Di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, Senin pagi.
Untuk keterisian tempat tidur di rumah sakit di Jakarta,
Riza menyebut mencapai 40%.
Secara umum, hal itu menunjukkan adanya penurunan kasus COVID-19 di Jakarta.
Jadi yang lain-lain ingin kami sampaikan ya.
Hari ini bor itu ya sudah mencapai 40%.
Dari 6.837 terpakai 2.000.
ICU dari 943 terpasang, terpakai 428, sudah 45%.
Jadi bornya 40%, ICU-nya 45, ini ada peningkatan ya.
Jadi mohon masyarakat untuk lebih berhati-hati.
Sekalipun secara umum terjadi penurunan.
Tapi tetap perlu kita tingkatkan kewaspadaan kita bersama.
Sementara itu, di Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur,
Tersisa 19 pasien COVID-19 tanpa gejala.
Sebelumnya jumlah pasien COVID-19 tanpa gejala sempat mencapai 54 orang.
Pada hari Senin, 2 pasien dinyatakan negatif telah diperbolehkan pulang.
Update pasien per hari ini per tanggal
28 Februari sih total pasien di sini ada 20, maaf,
19 pasien pada hari ini. Ya, penurunannya sih cukup signifikan ya. Iya. Dari pertama masuk juga.

Pernah sampai 54. Sampai 54.
Jadi makin ke sini makin turun terus ya?
Wakil Gubernur DKI Jakarta juga mengingatkan kepada pelaku usaha seperti perkantoran,
Pasar, mal, dan kafe agar mematuhi protokol kesehatan.
Jika tidak mematuhi, akan diberikan sanksi sesuai aturan yang ada.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.